Astaga naga, lapangan Monas. Allahu Akbar. Ih, gening temennya si Non teh kayak begini masih keneh.
Kaget, da cowok ganteng. Aduh, Surti teh malah mau pingsan ini teh. Aduh. Allahu Akbar. Ini teh rumah Non Repa.
Kamu pulang ya. Tapi aku pengen pulang hari ini, Om. Lagian aku di sini lama-lama nggak enak ngerepotin Om terus.
Raya, saya kan udah bilang, saya tidak merasa direpotkan oleh kamu.
Lagi pula, kamu kan belum sehat betul. Kalau kamu sudah benar-benar sehat,
Boleh pulang. Bukannya saya mau melarang kamu pulang ke rumah. Tapi kondisi kamu masih belum.
Pulih benar. Kalau sudah sembuh dan pulih, kalau perlu Om sendiri yang ngantar kamu pulang ke rumah.
Tapi Om, aku juga bisa dirawat di rumah kan. Lagian deket rumah juga ada rumah sakit kok.
Tapi data medis kamu kan ada di dokter yang nanganin kamu kemarin.
Ingat, dan sebaiknya penyembuhan kamu itu sampai tuntas oleh dokter itu. Kalau kamu
Pindah ke dokter lain. Nanti pemeriksaannya dari awal lagi. Memerlukan waktu yang lebih.
Lama lagi. Atau begini, besok kita tanya sama dokter, kamu boleh pulang atau enggak. Gimana?
Lo.
Ada yang bisa gue bantu?
Oh, enggak Boy, gue cuma mau ngasih tau lo aja.
Kalau nanti malam abahnya Raya mau tarung sama Kobar.
Abah mau bertarung sama Bang Kobar.
Bukannya Bang Kobar di penjara ya?
Emang udah keluar?
Ya kenyataannya kayak gitu, Boy.
Masalahnya sekarang Raya ada di tangan Kobar.
Dan Abah mau tarung lawan Kobar untuk nebus Raya.
Kalau Abah menang, Abah bisa dapetin Raya kembali.
Tapi kalau Abah kalah.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Raya ada di tangan Bang Kobar.
Kok bisa sih, Mon?
Nah, itu dia, Bu.
Gue juga kurang ngerti.
Tapi yang penting lo bantu doa ya.
Supaya Abah bisa menang.
Dan nanti malam gue akan dukung Abah Rama.
Nanti lo kasih tau aja lokasinya di mana ya.
Raya di Bang Kobar.
Tolong selamatkan Abah Rama sama Raya.
Dari orang jahat itu.
Lu udah.
Devi, yang jelas kamu ngambil.
Stella dari gua? Hah? Lu mau ambil
Lepas.
Bang, cukup, Bang. Chandra, Chandra. Eh, Chandra, asal lo tahu ya, gue nganterin Stella karena gue kasihan sama dia.
Gue tahu dia deket sama lo.
Dia tadi digangguin sama cowok-cowok, tau nggak?
Makanya gue bantuin dia.
Benar.
Jadi tuh tadi aku jogging.
Terus ada yang gangguin aku.
Dia nolongin aku, dia gak tega aku jalan kayak pincang kayak begini.
Tuh lihat tuh.
Kayak motornya si Non.
Tapi siapa ini teh temennya ya?
Ini teh motornya si Non.
Gening temennya si Non teh.
Astaga, astaga. Kenapa?
Cowok ganteng. Aduh, Surti teh malah mau pingsan ini.
Ini teh rumah Non Repa?
Dasar teu sopan.
Eh, mau ke mana kamu teh?
Bantuin Surti, Surti teh.
Oh, jadi mau saya bantuin sini masukin motor?
Itu namanya palet.
Iya, harus bayar.
Naon Pak Lete bayar?
Sembarangan, ada juga kamu yang bayar.
Oh, sembarang nih pakai lagi.
Ini teh nyoloknya begini gitu.
Ya bener baik.
Nah, gitu dong.
Dia gak level sama Surti.
Sayang mamanya Boy lebih setuju sama Reva.
Andaikan saja Ardiana.
Ingin menggantikan saya sebagai penggantinya Boy.
Ya Allah, Pi.
Aku beneran gak tega deh ngeliat papi kayak gini.
Ini mau kasihin kunci motor punya Non.
Makasih ya, Bi. Emang tadi ada yang nganterin?
Ih, Surti juga nggak tahu tadi teh siapa yang nganterin.
Tapi orangnya teh sok kegantengan.
Padahal mukanya teh kayak genteng.
Genteng rumah gitu maksudnya teh datar.
Bi, Bibi gak boleh gitu ah.
Gak boleh nyela orang.
Kan sama-sama makhluk ciptaan Tuhan.
Tumben ya teh ini kenapa?
Lagi pada ada di rumah semua.
Ada apa ya, Non?
Karena libur, Bi.
Papi libur ya aku libur juga lah.
Ai kitu mah.
Kan Surti mah kan gak tahu.
Nggak pernah inget tanggal, hari.
Intinya bagi Surti mah hari teh sama semua.
Surti teh kerja terus masalahnya non.
Surti, Surti itu kerjaan di belakang udah beres belum?
Tadi teh Surti teh baru beres-beres halaman aja gitu.
Eh, tapi kalau gitu Bu Surti teh.
Punten ya, mau permisi dulu.
Mau beres-beres dapur ya.
Pi, nanti lulus dari SMA, menurut Papi kira-kira Reva kuliah di mana ya?
Terus ambil jurusan apa?
Ya kalau menurut papi terserah kamu.
Tapi bagusnya pilih yang kamu suka biar kamu belajarnya serius.
Iya sih, Pi ya.
Reva emang harus cari yang Reva suka banget.
Kalau jurusannya enakan Reva ambil apa ya, Pi?
Papi ada saran nggak?
Ya harus kamu pikir baik baik.
Biar kamu gak salah milih jurusan.
Mau pergi ke mana, sayang?